Jangan-jangan babi itu.
Berpisah dengan temannya.
Ali, Rafa, Rafa.
Ali, Rafa, nanti aku makan sama.
Siapa nih, Dam? Oh. Ih, lihat tuh. Apa lu?
Buka, buka, buka, buka. Kurang keras apa ya? Jangan-jangan.
Lu lihat ya? Ih, bener, matanya beda.
Nanti aku makan sama siapa nih, Dam?
Orang yang
lu lihat ya

Suara naonnya? Menek teh kan kita sama-sama di sini. Kalau saya ada di sana baru tanya ke saya.
Itu tahu nggak? Itu suaranya dari korban hantu leak yang udah mau dimakan.
Udah. Pak RT, ya udah mending kita pulang aja yuk. Ayo, ayo, ayo, ayo, ayo. Aduh, tunggu, tunggu, tunggu. Kalian ini pada kenapa?
Kita tekan lagi nyari anak-anak. Sampai sekarang aja mereka belum.
Ketemu, malah semua pada sibuk pengen pulang. Saya. Udah, sabar Bu Ranti. Iya, Pak Rete.
Yang di depan harusnya kan Pak Rete. Kan Pak Rete adalah jenderal di kampung kami. Betul. Saya adalah
Jenderal. Betul. Dan naluri mengayomi saya selalu besar. Makanya saya selalu ada.
Di belakang kalian. Silakan. Tetep aja urusannya saya lagi.
Om yang tadi pulangnya nggak balik-balik ya?
Jangan itu terjadi sesuatu, Kak.
Kenapa sih? Ngapain manggil-manggil? Gak tahu apa orang lagi tidur? Ini.
Berisik amat. Om, kok teman Om yang satu lagi nggak balik-balik ya? Jangan-jangan Om itu
Kan tuh orang bikin ribet aja ya. Takutnya dia ketangkep sama warga. Ngerti nggak lo? Lau tuh. Oke, oke.
Bos. Ah, itu bikin orang ribut aja, orang tidur juga.
Ayo, Bang. Aduh, ke mana sih itu orang ya? Bikin susah aja deh. Iya tuh orang, udah ganggu kita tidur, udah ngantuk-ngantuk.
Lagi. Lagi ini ke mana sih? Apa bener jangan-jangan dia tuh ditangkap sama warga lagi, Bang? Alah, lo.
Nggak usah mikir macem-macem dah. Udah kita cari aja. Ah. Oh, Bang Wanda. Waduh, Ah, cuman babi liar.
Sini. Ngaget-ngagetin aja lo. Kalau gitu kita kejar babi itu aja ya, Bang. Hari gini lo ngejar babi buat apaan? Kali aja bisa jadi
Udah yuk kita cari aja yuk.
Kalian emang ya anak kecil cuma bisa nyusahin orang aja.
Jangan babi itu berpisah dengan temannya.
Begini nih. Mana? Gitu buat aja tuh orang ya.
Ini kan Bang Wondong. Bang, bang, bang.
Dengar nggak, Bang? Itu asalnya dari mana, Bang, ya?
Enak-enak gimana sih? Maaf, Bang.
Berani-beraninya kalian salah satu menyamar jadi hantu leak palsu. Ah, jangan, jangan, dia hantu leak beneran ini. Bener.
Kabur.
Ya, itu loh, Pril.
Ternyata hantu leak yang asli serem banget.
Iya, ternyata dia yang bikin rusuh kampung kita.
Dan itu yang palsu.
Mereka cuma perampok yang berkedok jadi hantu leak.
Ternyata hantu leak yang asli lebih serem. Mochi apaan sih? Kamu banget.
Kita bebasin Ali, Rafa, dan Adam yuk.
Pahit. Gak mau dia juga sama daging kita mah. Itu tadi babi ya? Itu.
Enak dong, emang saya babi. Mirip, mirip. Enggak dong. Jangan-jangan itu babi jadi-jadian deh. Ayo kita pulang aja yuk. Ayo.
Jangan-jangan babi itu memberi kode agar kita mengikuti dia. Ayo kita mengikuti dia.
Bukan gitu, Pak Rete. Babi itu tak kode-kode mungkin mau kasih petunjuk.
Di mana adanya Ali sama Rafa sama Adam.
Arahnya? Iya, arahnya ke sana.
Ke mana sih ini orang-orang?
Tadi disuruh nyari.
Balik.